Antusiasme warga Jawa Timur khususnya Surabaya menukarkan uang pecahan kecil tunai untuk menyambut Hari Raya Idul Fitri 2018 meningkat.
Buat nanggok nih biasanya.
Iya, dan ini Bank Indonesia menyiapkan ada 15,1 triliun rupiah untuk wilayah Jawa Timur.
Selain menambah jumlah pecahan uang kecil, mengantisipasi melonjaknya minat masyarakat.
Bank Indonesia juga memperluas titik pelayanan.
Nah, di antaranya di lapangan Makodam 5 Brawijaya mulai tanggal 24 Mei dan 30 Mei.
Serta 5 sampai 7 Juni 2018 mulai pukul 9 pagi sampai 11.30 siang.
Nah, selain itu juga Bank Indonesia menyediakan penukaran uang di 12 rest area jalan tol di Jawa Timur.
Yakni Tol Surabaya Mojokerto, Ngawi Kertosono, Mojokerto Jombang, dan Surabaya Gempol di hari Selasa dan Kamis sejak 8 Mei hingga 7 Juni 2018.
Nilai pecahan uang kecil yang disediakan.
Mulai dari Rp2.000 hingga Rp20.000.
Sementara setiap orang boleh menukarkan maksimal 3,7 juta rupiah.
Kami siap untuk yang namanya.
Bank Indonesia kan tugasnya meyakinkan bahwa denominasi mata uang itu kebutuhan masyarakat bisa dipenuhi.
Jadi kami siap untuk melakukan itu semuanya.
Caranya yaitu kita buka beberapa penukaran.
Ya, itu untuk dalam rangka menjelang Ramadan ini.
Kita bekerjasama dengan perbankan.
Perbankan sama beberapa pihak-pihak tertentu yang kita tunjuk untuk melakukan penukaran.